Wakil Ketua TKN 01 sekaligus Sekjen P3 Arsul Sani menyatakan
Keputusan untuk mengisi kursi kabinet dengan anak muda merupakan hak prerogatif Presiden.
Arsul berharap Joko Widodo bisa menyusun kabinetnya dengan tetap memperhatikan prinsip check and balances.
Rencana Presiden untuk memasukkan sejumlah politisi muda dalam jajaran kabinet.
Disambut baik koalisi partai pendukung termasuk P3.
Meski demikian, P3 tidak menyiapkan secara khusus kader muda.
agar bisa masuk dalam jajaran kabinet jokowi dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Arsul juga menyebut partai koalisi belum membahas kemungkinan partai oposisi.
Untuk mendapat kursi di kabinet, karena hanya Presiden Jokowi yang bisa menentukan porsi kabinet kerjanya.
Namun Arsul berharap Joko Widodo bisa mempertimbangkan prinsip check and balances.
Dengan juga menyertakan kader oposisi di dalamnya.
Bisa saya katakan tidak mungkin kemudian katakanlah tinggal satu lah misalnya.
Ya paling banyak ini kalau dari sisi P3 ya.
Satu gitu, supaya checks and balance-nya di parlemen itu suaranya masih nyaring gitu.
Karena ini kan harus perlu.